Ikatan Dokter Anak Indonesia atau IDAI Jawa Timur berkoordinasi dengan berbagai pihak untuk mengantisipasi terjadinya korban ciki ngebul atau cibul yang saat ini marak di beberapa wilayah di Jawa Timur.
Menurut IDAI Jatim, cibul mengandung nitrogen cair yang bisa berdampak buruk dan juga merusak saluran pencernaan.
Menurut Ketua Ikatan Dokter Indonesia IDAI Jatim, Syamsul Arif, cibul mengandung nitrogen cair yang berlebihan dan berbahaya bagi pencernaan.
Efek ngebul pada jajanan tersebut merupakan cairan nitrogen yang menguap dengan titik cair mencapai 220 derajat Celcius.
Walaupun menguap, efek dinginnya ini yang bisa menyebabkan kebakaran pada saluran pencernaan karena dingin.
Hal ini juga bisa terjadi pada orang dewasa jika mengkonsumsinya.
Sejalan dengan beberapa kasus anak-anak yang dilarikan ke rumah sakit karena cibul, IDAI bersama Dinas Kesehatan Jatim, BPOM, dan Satpol PP.
Melakukan antisipasi bersama seperti sosialisasi.
Dan juga penyebaran informasi terkait bahaya nitrogen cair dalam cibul.
Syamsul menambahkan korban cibul bisa melapor ke puskesmas. IDAI hanya menjelaskan tentang dari sudut pandang ilmiahnya itu, bagaimana bahayanya, efeknya, apanya, antisipasinya kalau ada yang keracunan, dikasih antasid dan
Itu IDAI. Ya, yang anu ya dari polisi, Satpol PP untuk melarang orang menjual itu, dan juga BPOM melarang distributor dari PT Samator itu juga untuk menjual kepada pihak yang tidak berkepentingan dalam hal ini.
Biasanya reaksinya ya cepat itu karena frostbite atau cold burns ya.
Korban kebakaran karena dingin itu memang aneh gitu ya.
Bahasa Inggris. Bakaran karena dingin itu.
Jadi cepat nyeri, nyeri dada, saluran pencernaan atas atau
Nyeri mulut atau nyeri dada, esofagus ya.
Atau nyeri pada lambung.
Antisipasi pertama ya dikasih obat-obat menetralisir kerusakan pada lambung.
Misalnya antasida seperti itu.